Persiapan final menjelang pelaksanaan debat keempat pemilihan presiden di Hotel Shangri-La, Jakarta terus dilakukan.
Persiapan meliputi gladi debat yang melibatkan moderator sekaligus pengecekan keamanan oleh Kepala Polda Metro Jaya.
Sejumlah persiapan teknis menjelang debat keempat Pilpres di Hotel Shangri-La, Jakarta mulai dilakukan sejak Jumat siang.
Media penyelenggara dan moderator dijadwalkan melakukan gladi 3 kali.
Skema pelaksanaan debat keempat tidak jauh berbeda dengan debat sebelumnya.
Hanya dalam segmen tanya jawab antar kandidat.
Moderator memiliki peran lebih strategis dalam mengatur jalannya debat.
Sementara itu, Kepala Polda Metro Jaya Irjen Pol Gatot Edi Pramono Jumat sore melakukan pengecekan di lokasi debat.
Personel gabungan Polri dan TNI dikerahkan untuk mengamankan debat dengan tema ideologi, keamanan, pemerintahan, dan hubungan internasional.
Kalau kita lihat penting dan panas, pertama masalah ideologi, kemudian pemerintahan, Hankam sama HI.
Nah, ideologi ini kan topik yang sedang.
Apa ya panas, apalagi di kalangan netizen gitu kan.
Jadi kita sih berharap kedua capres ini nanti menyentuh isu-isu yang sedang beredar di masyarakat.
Jadi diadres tapi dengan solusi yang jitu supaya mendinginkan suasana juga.
Itu kan di sini ada CCTV CCTV.
Ya, nanti ada yang namanya face recognition itu.
Ya, kalau wajah orang ini wajah yang kita anggap terduga, apakah DPO dan sebagainya, itu bisa kelihatan di situ.
Ya, yang jelas pengamanan pertama itu ring satu itu kan ada pada objek debat ya.
Kemudian ring 2 itu di luar.
Kemudian ring 3 dan ring 4.
Sampai kita nanti membuat pos-pos di sekeliling ini semua.
Di luar ini.